Berjalan di seputaran Jembatan Ampera di pagi hari memang menyenangkan.
Cuaca yang masih terasa sejuk disertai pemandangan Sungai Musi dengan perahu dan kapal yang lalu lalang.
Membawa kita merasakan denyut kehidupan kota Palembang.
Jika Anda berkunjung ke Palembang, jangan lupa mencicipi masakan khasnya.
Saya akan mengajak Anda sarapan yang memberikan sensasi baru yang belum tentu Anda pernah rasakan seperti di tempat lain.
Tak jauh dari jembatan Ampera, ada deretan rumah makan terapung dari kayu yang berlokasi di dermaga Pasar 16 Ilir.
Rumah makan terapung ini menjual aneka kuliner ikan khas Palembang Melayu.
Di sini ada bermacam pindang ikan, namun selain pindang ada juga ayam dan ikan bakar.
Menu di sini ternyata aneka pindang ikan, namun ada juga pindang udang, pindang tulang, dan ikan bakar.
Di pojok kapal tempat saya menikmati pindang ikan baung juga menjadi spot pilihan banyak orang.
Mereka ingin merasakan sensasi goyang-goyang saat kapal terkena ombak dari kapal lain yang melintas.
Gurih kaldu ikan baung ini bercampur rempah-rempah sungguh terasa asam manis.
Selain menikmati kelezatan pindang ikan baung ini, kita juga disuguhi sensasi goyang-goyang karena berada di
Menurut pemilik rumah makan Bokwar, sebelum berjualan di rumah makan terapung, mereka berjualan di darat, yakni di dekat jembatan Ampera.
Namun saat pemerintah kota mulai menata kawasan bawah jembatan Ampera, mereka pun tergusur.
Makanya timbul inspirasi gimana biar tetap bisa jualan.
Akhirnya kita coba bikin perahu.
Jualannya di atas sungai.
Dan alhamdulillah peminatnya malah justru lebih banyak.

Tak hanya warga Palembang, warga dari luar kota, terutama yang sedang berwisata, banyak yang singgah dan mencoba sensasi makan di rumah makan terapung.
Harga pindang di warung Bokwar dibanderol mulai dari Rp20.000 hingga Rp80.000.
Setelah menyantap pindang ikan baung, saatnya mencari minuman sambil menikmati pemandangan Sungai Musi dari ketinggian.
Di lantai 3 Gedung Pasar 16 Ilir Palembang terdapat sejumlah kedai yang menyajikan kopi asli Sumatera Selatan, teh India, hingga minuman kekinian.
Pengunjung biasanya memilih tempat yang menghadap langsung ke Sungai Musi dan Jembatan Ampera.
Mereka betah berlama-lama.
Aku tuh sering suka dengan tempat ngopi yang dengan tempat yang estetik gitu, yang lebih apa ya, lebih klasik gitu loh Pak, daripada yang tempat yang mewah-mewah gitu kan.
Di kedai ini, biji kopi asli asal daerah Pagar Alam dan Semendo, Sumatera Selatan diolah menjadi base espresso, manual brew, dan signature coffee.
Di sini asal Sumatera Selatan, yaitu dua daerah, yaitu Semendo sama Pagar Alam.
Secangkir kopi hasil racikan.
Barista kedai kopi Agam memang terasa nikmat saat diseruput hangat-hangat.
Harganya pun sangat terjangkau, mulai dari Rp10.000 hingga Rp18.000.
Di tengah hiruk pikuknya Pasar 16 Ilir, ternyata di sini ada kedai kopi yang menjadi tujuan para pecinta kopi.
Selain menikmati kopi asal Sumatera Selatan, kita juga disuguhi pemandangan Sungai Musi dan Jembatan Ampera.
Bila Anda ingin menikmati kopi di kedai Agam, waktu terbaiknya adalah pagi dan sore hari.
Namun, untuk tempat yang menghadap langsung ke Sungai Musi dan Jembatan Ampera selalu menjadi rebutan, terutama di akhir pekan.
Makan berat sudah, ngopi juga sudah.
Tak lengkap rasanya jika di Palembang tak makan pempek.
Di Palembang, pempek jadi menu.
Salah satu warung apung di kawasan Benteng Kuto Besak, Cek Mary, hampir selalu ramai dikunjungi pembeli yang berburu pempek.
Apalagi di akhir pekan seperti ini.
Di sini aneka pempek mulai dari pempek kapal selam, kapal lenggang, serta pempek ukuran kecil ada semuanya.
Harga pempek berkisar dari Rp2.000 untuk yang kecil hingga Rp12.000 untuk kapal selam dan lenggang.
makanan kenyal yang tebus
Makanan kenyal yang
Terbuat dari tepung sagu dan daging ikan ini selalu menjadi idola bagi warga Palembang.
Kalau yang tidak biasa sebenarnya agak pusing-pusing ya.
Tapi itulah memang kelebihannya.
Itu kalau di luar kan sensasi lain kan.
Menurut Cek Mary, awalnya warung apungnya yang berbentuk perahu tidak sebesar sekarang.
Meski terlihat ramai, ada juga saat ketika warung apungnya sepi pembeli.
Musim hujan sepi.
Kalau hari-hari biasa beguyur, tapi kalau Sabtu Minggu, alhamdulillah rame. Kayak gini kan rame. Hari berkahnya. Ya.
Ibaratnya Sabtu Minggu bagi kami yang di sini.
Cek Mary bersama karyawannya membuat sendiri aneka pempek untuk dihidangkan kepada pengunjung yang datang.
Di bagian belakang perahu apung yang dijadikan dapur, aktivitas menggoreng pempek seperti tidak bisa berhenti.
Bila pempek lenggang.
Biasanya terbuat dari adonan pempek dan telur bebek, kemudian dipanggang di atas daun pisang.
Pempek lenggang goreng lebih praktis dalam penyajiannya.
Inilah pempek lenggang goreng yang dibuat dari potongan pempek kecil dan digoreng bersama telur ayam.
Rasanya gurih, empuk, dan cukonya ini pedas manis.